Ya, weekend ini kita akan mengajak Anda untuk berjalan-jalan via layar televisi tentunya.
Kita akan ke Enrekang, Sulawesi Selatan, ada kawasan wisata bernama Bukit Cekong.
Selain bentang alam yang indah, pengunjung juga bisa mencoba beragam wahana wisata ekstrim.
Ya, saya jadi penasaran seperti apa keseruan di sana dan berikut liputannya.
Terletak di ketinggian 1.200 meter dari permukaan laut,
Mata Anda akan dimanjakan dengan pemandangan alam yang sangat eksotis.
Mulai dari gunung hingga tebing serta aliran sungai bisa dinikmati di atas bukit.
Wahana wisata alam yang dibuka sejak sebulan yang lalu ini menawarkan berbagai macam permainan ekstrim.
Sebut saja swing ekstrim atau ayunan maut.
Pengunjung bisa menikmati sensasi berayun di dahan pohon.
Dengan hamparan jurang yang bisa membuat jantung berdetak kencang.
Rasanya super, kece lah pokoknya kalau di atas.
Kalau sudah di atas gimana perasaannya?
Ya melayang, melayang dan udah nggak bisa diungkapkan dengan kata-kata.
Kalau mau coba, mau tahu rasanya coba deh.
Seru ya, seru.
Selain swing ekstrim, pengunjung juga bisa mencoba arena outbound dengan melewati tali.
Dan berpindah dari satu pohon ke pohon lainnya.
Atau bermain flying fox dari atas Bukit Cekong hingga bersantai di atas hammock dan menikmati angin segar.
Anda juga bisa bermain motor trail yang disediakan.
Di area wisata Bukit Cekong.
Tak perlu khawatir masalah keamanan karena semua arena yang disediakan bersertifikasi internasional.
Ada beberapa yang memang harus kita adakan dari luar negeri.
Walaupun masih sudah bisa didapatkan di Indonesia seperti karabiner dan seling-seling yang lainnya.
Yang intinya di sini keselamatan pengunjung yang.
Standar internasional untuk safety-nya itu sendiri.
Bagi Anda yang tertarik untuk menghabiskan akhir pekan di tempat wisata ekstrem ini,
Sampai satu bulan ke depan, arena ini masih digratiskan bagi para pengunjung.